Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh memberi kode soal keinginannya untuk menemui Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Hal tersebut disampaikan Paloh dalam lawatan politik Nasdem ke kantor Golkar Rabu lalu.
Paloh menghargai bahwa setiap partai memiliki kepentingannya masing-masing, tapi tetap harus menjaga kepentingan bersama demi kemajuan bangsa.
Karena itu, ia berharap agar Megawati juga meluangkan waktu untuk bertemu dengan dirinya.
Aja, tinggal atur aja. Kita kasih kode-kode dulu. Kita minta barangkali bagaimana kapan Ibu Mega ada waktu yang baik. Ya kan? Mudah-mudahan suasana kebatinan sama, harapan penerimaan sama. Jadi jelas ada dong. Itu intinya.
Merespon kode Surya Paloh, Wasekjen PDI Perjuangan Sada Restuati mengklaim partainya tak pernah menutup pintu untuk berkomunikasi dengan partai mana pun, sekalipun dengan Partai Nasdem.
Menurut Sadarestuwati, PDI Perjuangan telah membuktikan budaya safari politik yang baik dengan partai-partai lain sebelumnya.
Kalau silaturahmi dengan siapa pun yang ya harus tetap dijaga, tidak boleh kemudian kita.
Kami selalu menerima siapa pun yang akan berkunjung.
Sudah kami buktikan beberapa waktu yang lalu dari PKS berkunjung, Nasdem berkunjung, dari Demokrat berkunjung.
Kalau Pak Surya Paloh sampai sebut bahwa dia mau kode-kode gitu, artinya kan ada kesulitan tersendiri gitu.
Ah, siapa bilang? Itu kan katanya beliau.
Hubungan PDI Perjuangan dengan Partai Nasdem.
Belakangan memang memanas.
Sebelumnya secara terang-terangan, Ketua DPP PDI Perjuangan, Djarot Saiful Hidayat.
Meminta Presiden mengevaluasi kinerja dua menteri dari Partai Nasdem.
Yakni Menteri Pertanian serta Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kalau memang gentle betul sudah seperti itu gitu ya, akan lebih baik.
Itu menteri-menterinya lebih baik mengundurkan diri.
Desakan PDI Perjuangan untuk mengeluarkan menteri-menteri Nasdem dari kabinet.
Bergulir kencang seiring dengan kencangnya rumor reshuffle kabinet pada Rabu Pon 1 Februari kemarin.
Namun, reshuffle kabinet hingga hari ini belum kunjung terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.